Terima kasih Anda masih bersama kami.
Beramal dan berbagi saat bulan suci Ramadan bisa dalam bentuk apa saja.
Di Bandung, komunitas Barista Indonesia membuat hingga menyajikan kopi secara gratis.
Bagi jamaah yang beritikaf di masjid saat mencari malam Lailatul Qadar.
Rencananya kegiatan yang dilakukan secara safari ini akan berlangsung hingga malam terakhir Ramadan.
Komunitas Barista Indonesia Chapter Bandung.
Menggelar kegiatan amal dengan menyajikan minuman kopi gratis di masjid-masjid.
Uniknya, mereka menyediakan minuman beraroma pahit ini.
Bagi jemaah masjid yang beritikaf mencari malam Lailatul Qadar.
Kegiatan yang digagas oleh salah satu barista asal Bandung, Andri Budi Saputra ini.
Dilakukan dengan berpindah-pindah lokasi.
Dalam kesempatan kali ini, Majelis Taklim Masjid Ashabul Firdaus
Desa Manggahang, Kecamatan Bale Endah yang mendapatkan giliran.
Para pencari malam Lailatul Qadar bisa meminta dan memilih langsung.
Pada barista, jenis kopi serta varian rasa yang diinginkan.
Untuk menemani kegiatan itikaf.
Kopi latte misalnya, yang dibuat dengan proses drip.
Atau menyiramkan bubuk kopi di kertas saring secara perlahan-lahan dengan air panas.
Kemudian kopi dicampur dengan susu full cream yang telah dipanaskan.
Kegiatan Kopi Ikhlas yang digagas Andri ini.
Mendapat dukungan dari barista-barista lain dalam komunitas mereka.
Masing-masing turut berpartisipasi menyumbang berbagai bahan serta tenaga.
Bahkan, Andri dan kawan-kawan kewalahan untuk menerima semua sumbangan.
Makanya setiap kali kita ada kegiatan.
Paling nggak saya bawa sekitar 6-10 jenis bean.
Bahkan mungkin lebih gitu.
Biar mereka bisa mencoba rasa dari masing-masing kopi.
Indonesia itu seperti apa sih gitu.
Salah satu rekan barista pun rela datang dari Jakarta.
Untuk bisa berpartisipasi dalam kegiatan amal ini.
Menurut saya ini luar biasa ya.
Bulan-bulannya tuh pas gitu dengan ngasih kopi.
Gitu. Jadi kalau saya sih nyari amalnya.
Bahkan ada pula barista non-muslim yang tergerak hatinya.
Dan bersedia turut serta menyediakan kopi gratis bagi jamaah itikaf.
Sebetulnya sih kalau dalam urusan membantu kan nggak harus.
Juga maafkan kalau apa ya.
Jadi dari gerakannya.
Tujuannya juga ini.
Di umat Muslim kan sekarang lagi menjalankan apa?
Sakalangkong.
Kegiatan berbagi kopi gratis ini rencananya akan digelar hingga malam takbiran nanti.
Andri dan rekan-rekannya juga berharap
Agar kegiatan ini bisa ditiru oleh para barista lainnya.
Di lebih banyak masjid yang ada.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.